Pelatih Timnas Indonesia Shin Tae-yong memanggil 24 pemain untuk pertandingan FIFA Matchday bulan September 2022.
Pada ajang tersebut, skuad Garuda akan melawan Turkmenistan pada tanggal 8 September di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Dilansir dari laman resmi PSSI, sebanyak 24 pemain yang dipanggil Shin Tae-yong ini akan berkumpul mulai tanggal 4 September mendatang.
Ada sejumlah debutan pemain baru kali dipanggil timnas seperti pemain PSIS Semarang Wahyu Prasetyo, Rian Kurnia dari Persib Bandung, dan striker Persija Jakarta Aji Kusuma.
Selain itu, pemain yang berkiprah di luar negeri seperti Asnawi Mangku Alam, Sandy Walsh, Jordi Amat, Saddil Ramdani, dan Shayne Pattynama kembali dipanggil untuk perkuat skuad Garuda.
Indonesia dijadwalkan menjalani FIFA Matchday menghadapi Turkmenistan pada 8 September mendatang di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.